Aku sebelum aku memutuskan untuk ke sini. Aku datang ke sini karena masih ada hal yang ingin
Aku tanyain sama kamu. Nggak ada lagi yang perlu dibicarain, Ratu. Ada. Dan aku harus menanyakan hal ini.
Dengan jujur. Oke. Sekarang gue bukan supir lu lagi.

Gue gak mau. Katanya lu bener-bener cinta.
Sama gue. Lu mana mungkin nganggep gue kakak. Ingat, lu.

Sophie. Dan jangan
Anggap dia sebagai adik doang, ya kan? Gue udah.

Gue tuh cuma nganggep lo sebagai anak.
SMA, nggak lebih. Gue nggak mau jadi pacar lo, dan gue nggak mau jadi temen lo. Ratu kecil, kamu lagi baca apa? Hmm? Oh, ini enggak, Ratu lagi.
Kamu tuh kecil-kecil udah mau punya pangeran lagi.
Yang pasti kalau kamu udah jatuh cinta yang sama yang namanya cowok,
Kamu harus cerita sama Kak Dika ya.
Ya, biar Kak Dika tahu siapa orangnya.
Dan Kak Dika nggak akan maafin kalau dia berani nyakitin kamu.
Kak, aku udah menemukan orang yang sangat.
Tapi nggak tahu kenapa dia sekarang malah ngejauhin aku, Kak.
Dia gak cinta sama aku.
Seandainya kakak ada di sini.
Kakak pasti akan nonjok dia karena dia udah nyakitin perasaan aku.
Tolong aku, Kak.
Aku berharap sedikit.
Aja Bajaj punya perasaan yang sama ke aku.
Tapi ternyata dia sama sekali nggak peduli sama aku.
Harus menjadi juara.
Kalaupun kita kalah.
Kita harus kalah dengan cara terhormat.
Jangan mempermalukan nama sasana tinju kita.
Lo jangan takut, Ja.
Gue sama Sophie selalu berdoa untuk kemenangan lo.
Lu ngapain sih datang sini?
Aku datang ke sini karena masih ada hal yang ingin aku tanyain sama kamu.
Nggak ada lagi yang perlu dibicarain, Ratu.
Ada. Dan aku harus menanyakan hal ini sama kamu dan kamu harus menjawabnya dengan jujur.
Apa benar kamu gak pernah suka sama aku?
Apa benar kamu gak pernah sebentar aja atau bahkan sedetik aja kamu suka sama aku?
Sebelum kamu jawab.
Gue gak pernah suka sedikit pun, sedetik pun, atau sesaat pun sama.
lalu kenapa selama ini kamu selalu baik sama aku
Selama ini kamu selalu baik sama aku. Bahkan kamu nemenin aku ke makam kakak aku. Kamu ngasih aku buku dongeng Timun Mas.
Gue kasihan ngeliat lo. Lo sakit-sakitan. Lo nggak punya teman.
jadi gak usah mikirin macem macem
Jadi nggak usah.
lalu gimana dengan ciuman itu
Apa karena kamu juga kasihan sama aku?
Dengar ya. Ciuman itu bukan berarti suka.
Gue bisa nyium siapa pun, di mana pun dan kapan pun semau gue.
Nggak percaya? Mau gue cium sekarang?
Maafin.
Gue, Ratu.

Gue gak sanggup lagi melihat air mata lo.
Baja, Tio berhasil masuk empat besar, Ja.
Kamu pasti jauh lebih bisa.
Asal kamu tenang, relax, jangan rugi.
Benar, ini pertandingan terakhir gue.
Pertandingan untuk mewujudkan janji gue sama Dika.
Jangan menangis, Ratu.
Jangan menangis karena gue.
Satu.
Tiga. Bangun, Ja.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Kenapa tiba-tiba kamu jadi lembek kayak tadi?
Aku yakin tadi kamu harusnya bisa menghindar, bisa ngelawan.
Kenapa kamu tadi malah diem aja, Baja?
Lo jangan jawab dong, jangan diem aja.
Gue balik ke sasana dulu ya.
Apa Bajaj baik-baik aja ya?
Aku harus nengokin dia.
Kalaupun aku nengokin dia, dia pasti nggak mau ketemu sama aku.
Lebih baik aku pergi.